Silakan.
Penutupan jalan yang dilakukan Polrestabes Surabaya ini dilakukan pada pukul 10 pagi sampai 2 siang.
Kemudian pada pukul 7 sampai 11 malam.
Pada jam-jam tersebut, kawasan Jalan Darmo dan Tunjungan memang ramai dilintasi masyarakat.
Keputusan menutup jalan pada akhir pekan di jam tertentu ini bersifat situasional.
Pasalnya terkait penambahan jam atau jalan protokol lainnya masih menunggu kebijakan pemerintah.
Tujuan penutupan untuk menghambat laju sebaran penularan COVID-19 di Surabaya.
Penutupan ini bagian dari social distancing.
Pasalnya kawasan dua jalan ini memang termasuk padat.
Di Jalan Darmo misalnya ada Taman Bungkul yang menjadi ruang publik tempat berkumpul warga.
Dampak penutupan lalu lintas dialihkan dan mengakibatkan kepadatan di beberapa ruas jalan.
kami akan menemukan jalan protokol yang berjalan dengan lancar
Dan kini kita sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia Miftah Farid di Surabaya, Jawa Timur.
Farid, apakah penutupan jalan protokol di sana berjalan dengan lancar?
Ya, Frida, sejak pagi tadi saya berada di lokasi ini, salah satu dari dua jalan yang ditutup, yaitu Jalan Darmo.
Tepatnya di kawasan Taman Bungkul.
Anda bisa melihat ini merupakan kawasan yang setiap hari, bukan hanya di akhir pekan.
Tapi juga di hari-hari biasa selalu dipadati oleh warga Surabaya di setiap jam.
Dari pagi apalagi malam, kawasan Taman Bungkul ini merupakan salah satu ruang publik yang menjadi pusat.
Dari berkumpulnya warga Surabaya, bahkan juga warga dari beberapa kota di sekitar Surabaya.
Seperti Gresik dan Sidoarjo sangat banyak datang ke sini untuk menikmati suasana yang cukup enak.
cukup rimbun cukup dingin di surabaya

Anda bisa melihat siang ini tidak ada satupun orang yang berlalu lalang di kawasan ini.
Sangat sepi dan hanya petugas kebersihan yang melakukan pembersihan di beberapa lokasi.
Karena ada banyak sekali daun yang berjatuhan sehingga diperlukan untuk pembersihan.
Dan bukan hanya kawasan, Anda bisa melihat di samping yang merupakan Jalan Darmo.
Jalan ini merupakan salah satu jalan protokol yang menjadi penghubung antar kota.
Sebelum orang masuk Surabaya atau keluar dari Surabaya.
Ini merupakan jalan penghubung untuk menuju ke kawasan kota.

Artinya Jalan Darmo ini sebenarnya bukan hanya soal jalan.
Tapi ini merupakan kawasan yang sangat padat aktivitas baik ruang publik maupun perkantoran.
Ada juga perniagaan, bahkan juga tempat tempat makan sangat ramai di sini.
Dan kalau ditarik garis lurus, Jalan Darmo ini akan terhubung dengan Jalan Tunjungan yang juga ditutup mulai kemarin malam.
Dan Anda bisa melihat juga sama sekali tidak ada mobil yang melintas atau kendaraan.
Baik roda 2, roda 4 maupun kendaraan.
Lain melintas di kawasan ini dan polisi benar-benar menutup, bahkan kendaraan kami pun dihalang untuk masuk.
Dan harus memutar di beberapa ruas jalan yang akhirnya karena jalan utamanya ditutup.
Maka ada penumpukan kendaraan sehingga jalan menjadi padat dan kita masih menunggu seberapa besar, Frida.
Efektivitas dari kebijakan yang sifatnya parsial sebenarnya.
Karena penutupan ini bersifat sementara hanya pada jam-jam tertentu, misalnya jam 10 pagi sampai jam 12, jam 2 siang.
Kemudian malam nanti sekitar jam 7.
Malam sampai jam 11 malam.
Kenapa kemudian dipilih jam-jam itu?
Menurut polisi, di jam-jam itu merupakan puncak dari berkumpulnya warga di sekitar kawasan ini.
Kita masih menunggu bagaimana kondisi malam hari di kawasan ini, terutama Taman Bungkul.
Yang biasanya ketika akhir pekan, terutama malam minggu, sangat banyak sekali warga baik dari muda-mudi.
Maupun juga segmen keluarga datang ke sini untuk menikmati malam di Surabaya.
Kita masih menunggu apakah kemudian efektifkah kebijakan penutupan dua jalan secara parsial.
Ini untuk mencegah atau menghambat laju persebaran infeksi atau penularan COVID-19 atau COVID-19 di Surabaya.
Karena kalau dilihat dari data, ada lonjakan yang cukup luar biasa, Frida.
Kalau secara keseluruhan di Jawa Timur ada lebih dari 3.700 warga di Jawa Timur berstatus ODP.
Dan lebih dari 270 berstatus PDP dan juga positif ada 66 orang dengan kematian berjumlah 4 orang.
Artinya kita masih menunggu apakah kebijakan yang sifatnya parsial.
Baik dari satu institusi maupun ke institusi yang lain, baik dari provinsi maupun ke kota kabupaten.
Ini bisa mencegah kembali atau menghambat laju persebaran infeksi.
Baik ODP, PDP maupun positif, bahkan juga angka kematian yang sudah berjumlah 4 orang ini, Frida.
Farid, selain pemerintah yang sudah menerapkan berbagai aturan dan juga jumlah pasien corona maupun ODP di sana yang cukup banyak.
Bagaimana dengan sikap masyarakat sendiri?
Apakah mereka dengan sadar menerapkan social distancing di antara mereka?
Ya, Frida, penutupan jalan ini merupakan bagian dari social distancing kalau diklaim oleh pihak kepolisian.
Tapi apakah kemudian efektif, kita masih menunggu hasilnya.
Apalagi kemudian hanya dua jalan yang ditutup dan juga hanya pada jam-jam tertentu.
Kalau Anda samar-samar mendengar misalnya, meskipun jalan ini sudah kosong, tidak ada orang.
Anda akan mendengar suara rekaman Risma yang kemudian terus diputar di kawasan ini.
Yang mengingatkan warga untuk menjaga jarak.
Mencuci tangan, menjaga kebersihan, kemudian tidak bersentuhan dengan banyak orang.
Kemudian kalau mendapati ada indikasi flu, maka disegerakan untuk melakukan pemeriksaan.
Walaupun tidak ada gejala yang lebih dalam soal COVID.
Tapi ada disarankan untuk tetap melakukan pemeriksaan kepada dokter.
Terus dilakukan pengumuman-pengumuman yang jelas.
Ada banyak sekali cara yang dilakukan oleh pemerintah kabupaten.
Pemerintah kota dan juga provinsi untuk melakukan pencegahan.
Baik di level kota maupun sampai di level kampung.
Saya contohkan misalnya di Surabaya.
Mulai beberapa hari yang lalu atau minggu yang lalu bahkan.
Sudah dilakukan penyemprotan bukan hanya di jalan protokol.
Baru 10 menit yang lalu ada satu mobil water cannon milik kepolisian.
Yang dimanfaatkan untuk melakukan penyemprotan di kawasan ini.
Tapi juga pemerintah kota mengandalkan komunitas-komunitas.
Untuk melakukan pembersihan penyemprotan disinfektan di kampung kampung.
Dan juga di rumah rumah warga, terutama juga perkantoran yang sampai hari ini terus masih dilakukan.
Begitu juga dengan komunitas drone yang mewakafkan drone-nya.
Untuk dimanfaatkan oleh pemerintah kota Surabaya.
Untuk melakukan penyemprotan dari udara.
Dan siang malam terus dilakukan penyemprotan desinfektan.
Gunanya untuk membuat bukan hanya membunuh kuman atau membunuh virus.
Tapi juga memberikan rasa aman bagi warga Surabaya.
Kalaupun mereka harus beraktivitas di luar.
Mereka bisa melakukan hal yang sama yang dilakukan pemerintah kota.
Untuk melakukan pembersihan.
Baik dari skala kampung maupun skala terkecil yaitu rumah dan keluarga, Frida.
Baik, terima kasih atas informasinya.
Miftah Faril melaporkan langsung dari Surabaya, Jawa Timur.